Misteri Nining, tentu Anda masih ingat dengan informasi ini.
Wanita 52 tahun asal Sukabumi, Jawa Barat yang tenggelam di Laut Pelabuhan Ratu.
Dan kembali setelah 1,5 tahun atas mimpi sang paman akhirnya terungkap.
Polisi menemukan fakta bahwa Nining membuat skenario dirinya tenggelam.
Dan hilang terseret ombak untuk melunasi utang di bank dengan surat kematian.
Tak ada kebohongan yang sempurna.
Nining, wanita 53 tahun asal Desa Gede Pangrango, Kabupaten Sukabumi,
Yang kembali setelah hilang tenggelam selama 1,5 tahun akhirnya terungkap oleh kepolisian.
Nining merekayasa dirinya hilang tenggelam di pantai Pelabuhan Ratu pada 8 Januari 2017 silam.
Untuk melunasi utang di bank sebesar 30 juta rupiah dengan surat kematian dirinya.
Nining yang aktif di kader Posyandu dipercaya oleh warga sekitar untuk memegang uang tabungan warga.
Namun, uang tabungan tersebut habis oleh Nina.
Ning karena tak mempunyai pekerjaan yang tetap.
Nining terpaksa utang ke bank untuk melunasi uang tabungan warga yang digunakan oleh dirinya.
Karena tak mampu membayar utang ke bank,
Nining pun akhirnya membuat skenario kematian dirinya sendiri tenggelam terseret ombak.
Bahwa peristiwa 1,5 tahun lalu itu memang direncanakan oleh Ibu Nining dengan seseorang.
Artinya ada yang memberikan solusi.
Bahwa Ibu Nining pada saat
Itu terbelit masalah, ya, terbelit masalah hutang, terbelit masalah dengan lingkungan.
Saya sendiri sih nggak menyangka, soalnya kan.
Dulu.
dua bulan baru
Baru bibi saya ngomong, katanya ibu saya masih hidup. Habis itu saya tanya kalau masih hidup di mana?
jadi saya gak masuk ke bank
Kini, Nining masih dalam perawatan intensif dokter kejiwaan dari RSUD R. Syamsudin Kota Sukabumi.
Dokter pun masih belum bisa memastikan.
Bahwa depresi tersebut memang dibuat oleh Nining untuk lepas dari jeratan hukum.
Atau memang benar Nining mengalami depresi akibat utangnya.
Untuk menyelidiki lebih lanjut.
Kepolisian masih menunggu Nining.
Yang kini masih dalam perawatan intensif dokter kejiwaan dari RSUD R. Syamsudin, Kota Sukabumi.
Ahmad Fikri, Sukabumi.